Setelah mencatat kinerja yang relatif baik di tahun 2016,
Bank Indonesia memprediksi prospek perekonomian Indonesia ke depan tetap membaik.
Dengan pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi.
Namun, dalam konferensi pers hasil rapat Dewan Gubernur BI,
Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi, Tirta Segara,
Mengatakan BI tetap waspada menghadapi sejumlah risiko di tahun 2017.
Yang bersumber dari ekonomi global maupun dalam negeri.
Perbaikan ekonomi Amerika Serikat didorong oleh peningkatan konsumsi.
Dan meningkatnya investasi non-residensial.
Selain itu, tingkat pengangguran Amerika Serikat berada pada level rendah.
Dengan inflasi yang mengarah ke target jangka panjangnya.
Perekonomian Tiongkok mengalami pertumbuhan membaik.
Tercermin pada peningkatan penjualan eceran dan investasi swasta.
Di pasar komoditas, harga minyak dunia diperkirakan dalam tren meningkat.
Direktur Eksekutif Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter.
Kestabilan ekonomi masih menunggu kebijakan Amerika setelah Donald Trump dilantik.
Kebijakan fiskal Presiden Trump saat kampanye.
Yang tidak didukung kondisi ekonomi Amerika saat ini.
Sehingga, ada kemungkinan penyesuaian dalam kebijakan fiskal Amerika.
Selain itu, perlu juga diantisipasi kebijakan perdagangan internasional Amerika.
Kalau dari sisi fiscal policy.
Kebijakan fiskal yang sangat agresif seperti yang dikampanyekan.
Tampaknya secara ekonomi kurang visible.
BI juga akan terus mewaspadai risiko keuangan global.
Dan tetap melakukan langkah stabilisasi nilai tukar sesuai fundamental.
Dengan tetap menjaga bekerjanya mekanisme pasar.